Tahun ini Indonesia berhasil menempati peringkat pertama sebagai destinasi wisata halal terbaik di dunia.
Global Muslim Travel Index atau GMTI menempatkan Indonesia pada peringkat pertama.
Mengungguli 130 destinasi wisata dari seluruh dunia.
Tahun lalu Indonesia berada pada posisi kedua setelah Malaysia.
Menteri Pariwisata Arief Yahya berharap naiknya peringkat Indonesia sebagai destinasi terbaik wisata halal.
Akan mengundang lebih banyak lagi wisatawan dunia yang berkunjung ke Indonesia.
Pasar wisata halal menjadi salah satu segmen pariwisata dengan tingkat pertumbuhan tercepat di seluruh dunia.
Pada 2020, kontribusi sektor pariwisata halal diproyeksi melonjak hingga 300 miliar dolar Amerika terhadap perekonomian global.